Ya. Tadi aku juga ke makam Teratai Indah.
Dan aku lihat mobil kamu keluar dari parkiran.
Dan aku yakin banget nggak, kamu ini terlibat.
Restoran hotel sebelah mana ya?
Oh, lurus aja ke sana, Pak.
Temen papa udah datang belum?
Soalnya ini kan buka puasa, jangan sampai terlambat.
Tapi katanya sih ketemu di restoran hotel, Ma.
Mungkin udah ditunggu sana.
Emang dasarnya cantik ya.
Mau diapain aja masih tetap cantik.
Yaudah, kita masuk yuk.
gimana siapa jalan dulu

Aku.
nggak tau udah pokoknya
Aku
Aku
Saya mau booking kamar untuk satu malam.
Boleh, Pak, boleh saya minta kartu identitas Bapak?
Sebentar ya Pak, saya proses dulu.
Mana, Pa? Kok temen Papa gak ada?
Iya ya, kok belum kelihatan ya?
Kita tunggu aja ya.
Apa? Kayaknya ketinggalan di mobil.
Oh yaudah, Papa ambil dulu, Mama tunggu sini ya.
yaudah tunggu sebentar ya
Semoga gak ada yang lihat gue di sini.
Ini kuncinya, Pak, nomor 420.
Dan ini kartunya, Pak.
Oke, makasih ya.
Astaga, kok bisa ada papanya Nino di sini?
kamu gak apa apa
kamu gak apa apa
Sebut-sebut nama gue.
Itu kok kayak Elsa ya?
Aku salah lihat kali.
Kamu seneng ya bagi-bagi makanan?
Kita bagi-bagiin ya.
Tuh, tuh, tuh. Nih, saya.
Kalian sama ini, kamu kasih juga.
Terima kasih ya, Neng. Semoga rezeki bertambah.
Kasih banget.
Terima kasih ya, Dek ya.
Temenin nih. Nah. Kasih. Nih, Dek. Nah.
Kasih sih, Bu.
Aku senang sekali.
Bisa bagi sama mereka.
Anak pinter, anak baik.
Aku nggak sempat lihat.
Dia Elsa bukan ya?
Tapi kayaknya bukan lah.
Aku pasti salah lihat.
Lebih baik aku nggak usah cerita dulu ke Karina soal aku lihat Elsa tadi.
Karena belum tentu itu Elsa.
Aku pastiin aja dulu nanti daripada jadi fitnah.
Pak, kok Papa diem aja?
Iya, Ma, tadi tuh HP-nya susah banget Papa cari.
Ini sampai ketemu, mungkin keselip tadi pas kita turun.
Oh, jatuh di mobil ya.
Ini gimana ya? Kok belum datang juga teman papa ya?
Udah mau buka puasa loh, Ma.
Ya, kita tunggu aja, Ma.
Mungkin lagi macet di jalan.
Uya datang, Pak Bos. Iya. Bentar, Mas.
udah pak bos
Awas dong, yuk.
Din, aku langsung berangkat ya, ada urusan.
Urusan apa? Sebentar lagi buka puasa loh.
Ya, jadi ada kontrak sama klien yang harus aku revisi, Ma.
Jadi aku harus datang langsung ke sana ketemu sama kliennya.
Gak apa-apa kok, nanti aku udah janjian buka puasa bareng sama klien.
Ya udah, oke. Ya udah, kamu hati-hati ya, Mas.
Papa berangkat dulu ya.
Buka puasa sama oma sama mama dulu.
Mas Al mau ke mana ya?
Apa ada yang Mas Al sembunyiin dari aku sama
Mama. Ayo masuk.
Pak Bos mau keluar lagi ya?
Lagi ya.
terima kasih cikgu

Assalamualaikum, Tante.
Silahkan duduk. Terima kasih, Tante. Ya, sama-sama.
Tante kok sendirian? Mas Randy-nya ke mana, Tan? Gini loh Mbak Kim, tadi siang Randy bilang masih
Ada kerjaan. Itu loh, jalanin misi rahasianya dari bosnya, Pak Aldebaran.
Misi rahasia, Tan? Nyelidikin orang gitu. Sebentar, Tante telepon dulu ya. Iya, Tante.
Mas Randy ada tugas apaan tuh dari Mas Al? Kok pakai rahasia-rahasiaan segala?
Kamu di mana? Kok belum pulang sih? Katanya kamu mau buka puasa sama mama sama Mbak Kim.
Iya, Ma. Aku minta maaf. Aku malah ada tugas dadakan. Kalau udah buka, buka duluan aja ya, Ma. Nanti aku nyusul.
Kalau gitu nanti Mama bilang deh. Tapi kamu jangan lama-lama. Nanti kan kamu mesti anterin Mbak Kim pulang. Iya, Ma. Pokoknya aku usahain secepatnya ya, Ma. Iya, oke. Mama tunggu ya.
Bakim, Randy bilang dia masih sibuk, tapi nanti dia mau nyusul kok, mau buka puasa bareng sama kita.
Oh iya, nih ya, tante bikin takjil.
Ini nih Tante sengaja buat ini khusus karena Mbak Kim mau buka puasa bareng-bareng di sini. Enak loh, pasti Mbak Kim suka deh ini takjilnya tuh. Jadi ini dari buah-buahan gitu Mbak Kim. Iya. Tante baik banget sih Tante. Terima kasih banyak ya Tante. Sudah seharusnya begitu, karena Mbak Kim tuh orangnya juga baik banget sama Tante, sama Randy, ya kan?
Hari ini Kiki akan jujur soal semuanya ke mamanya Mas Randy. Harus.
Ini Mas pesanannya. Coba saya cek ya, ini sesuai pesanan ya. 1, 2, 3, 4, ini juga oke, udah ini sesuai.
Oke, nih. Lebihnya ambil aja. Berkah. Beneran nih, Mas? Ya.
Eh bentar, ini boleh deh buat masnya buka puasa sekalian.
Ya Allah. Makasih banyak ya, Mas. Iya, sama-sama. Semoga rezekinya semakin berlimpah. Amin ya Allah. Kalau begitu saya permisi ya, Mas.
siapa ada pak
Lumayan. Siapa yang telepon? Al. Ya Al, gimana? Enggak. Kita bisa ketemu sekarang? Gue mau bahas soal pembongkaran makam tadi.
Ya udah kalau begitu nanti habis buka puasa aja gue ke tempat lu ya. Jangan, jangan, jangan ke rumah gue. Ada nyokap gue di sana. Kita ketemu di luar aja sekalian buka puasa gimana? Ya udah kalau begitu lu ke tempat gue aja. Gue share loc.
Oke, thank you nggak.
Oke.
Jalan Mutiara.
jalan mutiara kebun
jalan mutiara kebun
jalan mutiara kebun
22.

Kenapa saya kepikiran sama perempuan tadi yang saya lihat ya?
itu elsa apa banget
Itu Elsa apa bukan?
Bukan ya? Kok mirip sekali?
Pa, kok Papa minumnya dikit banget sih?
Ini kan buka puasa.
Ini maklum lah, Ma. Papa ketemu teman lama.
Jadi teringat nostalgia masa lalu.
Iya nggak, Jo?
Kamu ingat dulu waktu kita sama-sama susah.
Kita makan aja harus ngutang ya di tempat warung dekat kos-kosan kita.
Dan lucunya kita bayarnya itu setelah terima wesel dari rumah.
Kenangan masa lalu.
Perjuangan dulu ya.
Sebentar ya, saya terima telepon dulu.
Dari siapa, Pak?
Ini baru pulang.
Terus nggak ada orang di rumah, Pak.
Aku baru harus batalin.
Papa pernah ke mana sih?
Kok sepi banget nih rumah?
Mama sama papa ini lagi di Serenity Hotel.
Ada buka puasa bareng teman papa.
Oh, yaudah deh.
Nanti dulu, Noh.
Ada apa, Pak?
Enggak, Pak. Ini pulang sendiri.
Elsa tadi ada urusan sama bosnya Cantika Skincare kalau nggak salah tadi dibilang.
Oh gitu ya.
Yaudah, Pa, abis ini aku mau maghriban dulu ya, mau sholat.
Salam buat teman papa ya.
Elsa nggak ada di rumah.
Apa benar yang tadi aku lihat itu Elsa?
Makan.
Itu bukan Elsa.
Kan Nino bilang kalau Elsa ada urusan sama kerjaannya.
Kenapa sih Bapak nggak selera makannya?
makannya karena sepuluh
Makannya kan harus pelan-pelan, Ma.
mari bang jarno
Banget. Nino.
Bakal ceraiin gue.
apakah barangmu akan menukul neuro
saya sampai selesaikan listrik secara kendalian
Sini.
Aku
Lo tenang aja, Sa.
Habis semua ini, lo bebas buat pulang.
Apalagi kamu adalah seorang.
Wanita yang punya suami.
Ya, jaga kehormatan kamu.
Jaga diri kamu.
Untuk suami kamu.
Juga untuk keluarga kamu.
Elsa jangan macam-macam ya.
Ini gue cuma pengen.
Ngabarin suami gue aja.
Supaya nggak jemput di kantor Cantika.
Kabarin aja dia.
Gue pulang aja ya.
Mau lo tuh apa sih, Sa?
Gue udah ngelakuin semua permintaan lo.
Dan asal lo tahu.
Muka gue udah dua kali dihajar.
Tapi gue masih tetap jaga rahasia lo dari semua orang.
Tapi kalau misalnya lo pengen mundur dari perjanjian kita.
Cuma seperti yang gue bilang.
Kalau lo ngebatalin perjanjian kita.
Gue bakal bocorin ke semua orang.
Sama suami lo.
Dan semua orang yang udah nyudutin lo di Pandora Cafe.
Jadi mau kan?
Lo tenang aja ya.

Kenapa tiba-tiba perasaan aku gak enak ya?
Kok tiba-tiba kepikiran Elsa?
Ya Allah, perasaan aku gak enak sekali.
Semoga kamu baik-baik aja, sayang.
Kok teleponnya gak diangkat-angkat?
Semoga Elsa baik-baik aja.
Mama udah buka puasa?
Iya udah, aku udah batalin ini.
Aku lagi mau sholat maghrib dulu, Pak.
Tapi nggak nyambung nyambung.
Perasaan papa gak enak, Ma.
Elsa kan udah ganti nomor, Pak.
Kemarin Nino kasih tau papa juga, papa lupa.
Mama ada nomor teleponnya Elsa yang baru?
Tadi barusan aku juga nelpon ke nomornya Elsa yang baru.
Tapi nggak diangkat.
Ini perasaan papa kok tiba-tiba nggak enak, mah?
Papa juga ternyata merasakan firasat yang sama.
Apa terjadi sesuatu sama Elsa?
Yaudah, coba sekarang Papa telepon Nino.
Mama jangan lupa ya.
Mama kirim nomornya Elsa yang baru ke papa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Loh, kok nggak sama kamu? Ini kan waktunya buka puasa.
Tadi sih Elsa ngabarin, Pak, kalau dia ada urusan dengan pemilik Cantika Skincare, Pak Purnomo.
Katanya soal kerjaan, Pak.
Tapi papa lupa tadi mama ngasih tahu bahwa Elsa udah ganti nomor yang baru.
Mama juga udah coba telepon Elsa.
Ya papa kepikiran aja.
Oh yaudah nggak apa-apa, nanti aku coba telepon Elsanya ya, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak.
Seharusnya aku lega dengar jawaban Nino.
Tapi kok hatiku rasanya nggak enak ya.
Semoga kamu baik-baik.
Nggak ada Ricky di sini.
Mbak Elsa juga nggak ada.
Apa udah pulang ya?
Oke.
Permisi, Mbak.
Mbak tadi lihat ada orang ini nggak datang sini?
Kayaknya nggak ada deh, Pak.
Soalnya tamu hari ini nggak terlalu rame.
Jadi saya ingat siapa yang datang hari ini.
Jangan-jangan Ricky sengaja bohong Pak Rafael.
Untuk menutupi keberadaan dia sebenarnya.
Makasih ya, Mbak, informasinya.

Nindi pasti senang banget punya saudara kayak kamu.
Yang baik dan cantik.
Nindi kapan ulang tahunnya, Ma?
Nindi ulang tahunnya itu tanggal 27 November.
Ulang tahun aku.
Desember ya, Ma?
Iya, ulang tahun kamu Desember.
Mama inget kok. Tanggal 3 Desember kan?
Deketan gak sama Nindi?
Deket banget sayang, abis bulan November kan Desember.
Jadi ulang tahun kamu sama Nindi itu gak beda jauh.
Kalau Nindi masih ada, bisa tiup lilin bareng aku ya, Ma.
Tuhan tuh benar-benar baik sama kamu ya.
Kamu kehilangan Nindi, tapi at the same time kamu dapat penggantinya, Reina.
Mau pakai nasi?
Alhamdulillah ya Mbak Kim, kita bisa menyelesaikan puasa hari ini.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi puasa kita.
Tapi maaf loh, Mbak Kim, kita buka puasanya cuma berdua.
Randy-nya nggak dateng-dateng.
Gak apa-apa, Tante.
Saya mau ngobrolin sesuatu sama tante.
Ngobrolin apa? Ngobrol aja nggak apa-apa. Tante mau denger.
Yang penting tante tahu Bakim itu orang yang tulus dan sayang sama anak tante Randy.
Dan menurut Tante, sampai sekarang wanita yang cocok buat Randy itu adalah Mbak Kim.
Mbak Kim yang terbaik, gak ada yang lain.
Makanya Tante berharap sekali Mbak Kim dan Randy itu mau balikan lagi.
Gitu, Mbak Kim.
Bukan, Tan.
Kiki bukan perempuan terbaik untuk Mas Randy.
Dan Kiki juga nggak mungkin balikan sama Mas Randy dan.
Karena sebenarnya kita berdua cuma pura-pura pacaran.
Maksudnya apa pura-pura pacaran?
Ingatan semuanya.
Kiki kerjanya bukan sebagai asisten CEO perusahaan Rusia.
Jadi kamu kerja di mana?
Saya asisten rumah tangga. Di rumahnya Mas Aldebaran, bosnya Mas Randy.

jangan jangan kamuwith i am
Jadi rumah yang kemarin.
Besarnya minta ampun itu.
Bukan rumahnya kamu.
Bukantan itu rumahnya.
Mas Aldebaran.
Jadi kamu selama ini.
Saya nggak bermaksud untuk.
Karena ini semuanya Mas Randy yang Mas Randy.
Yang suruh, Tante.
Saya yang berterima kasih.
Atas semua kebahagiaannya.
Yang selama ini Tante impikan.
Saya bukan perempuan.
Saya bukan perempuan yang terbaik.
Untuk Mas Randy, Tante.
Sekarang Kiki lega.
Udah ngakuin semuanya ke Tante Mayang.
Kiki udah ndak bohong lagi.
Tapi Kiki juga sedih banget udah ngecewain Tante Mayang.
Mungkin Kiki gak akan ketemu lagi sama Tante Mayang.
Ataupun Mas Randy.
Kiki harus cepat pulang.
Mau pesen.
Online aja lah. Mudah-mudahan aja Angga ada di rumah.
Ngapain Aldebaran di rumah Angga?
Urusan Angga hari ini ada hubungannya sama Al.
Kebetulan ada Al.
Aku bisa sekalian ketemu sama dia.
Makasih lo udah urus semuanya.
Kerjaan lu rapi banget.
Nyokap gue jadi gak curiga.
Lo tahu sendiri kan bagaimana cara gue bekerja.
Semua harus perfect.
Terus masalah kerangka roh gimana?
Udah diambil sampelnya?
Sini dan bakal dites di lembaga.
Lo kok di sini sih?
Tadi aku juga ke makam Teratai Indah.
Dan aku lihat mobil kamu keluar dari parkiran.
Dan aku yakin banget gak?
Kamu ini terlibat dalam urusan pembongkaran makam Roy.
Nah, bener banget tuh.
Iya bener dong, kan dia kan pintar, dia bisa nebak.
Terus mau kamu apa sekarang?
Menghalangi semua ini.
Gak ada gunanya, Al. Aku ngehalangin semua ini.
toh pembongkaran aku
Pembongkarannya juga udah terjadi kan?
Tapi setelah aku pikir-pikir.
Ini semua ada baiknya.
Kebenaran akan terungkap.
Dan aku minta sama kamu.
Setelah kebenaran ini semuanya terungkap.
Kamu harus bilang sama Andin semuanya.
Jangan kamu tunda lagi, Al.
Sesuai perkataan yang kamu bilang sebelumnya.
Saya tidak akan mungkin menunda.
Tapi saya perlu bantuan kamu.
tidak tidak bisa
tidak tidak bisa
tidak tidak bisa
Buka puasanya udah selesai ya.
Masih makan dia.
Tapi abis ini kita langsung siap-siap untuk taraweh ya.
Eh, masih kuat puasanya nggak?
Kok jam segini belum pulang?
aku juga mau pulang
Aku juga gak tahu nih.
Mas Al kenapa jam segini belum pulang ya?
Mungkin masih meeting kali ya, Ma ya.
Jadi biarin aja dulu lah.
Kasih dia waktu dulu untuk bekerja.
Yaudah kalau gitu.
Mama kamar duluan ya.
Rena, Oma kamar dulu ya.
Nanti kita baca Al-Quran ya.
Kita berdua aja.
Aku masih belum tenang soal makam Roy.
Aku suruh Pak Sanusi lagi deh cari tahu soal makam Roy.
Pak, coba besok kamu cari tahu lagi soal makam Roy.
Tanyakan ke semua tukang gali kubur di sana ya.
Saya mau sedetail detailnya.
Saya mau tahu semuanya jelas ya.
Kalau begitu besok saya akan datang ke TPU Trate Indah lagi.
Oke, thank you, Pak Sanusi.
Apa sebenarnya yang kamu sembunyikan?
Mama bener-bener gak tenang.
terima kasih sudah nonton

Sampai jumpa.